Si Udinnya kagak ada.
Terus lu nganterin paketnya sendiri deh.
Biasanya habis ngomong ih ada terusannya.
Ih, nya apaan sih?
Maaf bang, saya buru-buru.
Innalillahi, yang bener, Bang.
Itu perumpamaan Tati supaya lo kagak bengong.
Abang bercandanya nggak kekinian nih.
Kenapa sih lu bengong?
Semenjak udah gak bikin kue lagi.
Tati jadi bingung, Bang.
Nggak ada kerjaan.
Gak ada pemasukan.
gak ada kerjaan
Lu cari kerjaan yang lain kek.
Pomumun kan udah dagang nasi uduk.
Emang kenapa lo takut saingan sama dia?
Tapi pasti nasi uduknya Tati.
Kalah enak sama nasi uduknya Pomumun.
Brem-brem begini berarti udah benar.
Kayaknya bunyinya nggak brem-brem gitu deh, Bang.
Bang, motornya mati lagi tuh.
Iya, abang tahu.
Abang kalau dikasih tahu bukannya terima kasih malah nyolot.
Kayak mak lo kalau lagi begitu.
Pak Sopian belum sarapan.
Udah, saya ke Pomumun cuma mau nawarin catering.
Wah, Pak, kalau Pomumun ngisi catering buat di kampus Bapak.
Nanti tiap hari makannya bisa nasi uduk terus, Pak.
Waduh, terus gimana ya?
Hari ini saya harus kasih laporan ke kampus.

nanti saya yang cari
Aja yang cariin.
Insya Allah, Pak.
Jangan insya Allah, yang pasti dong.
Kata bapak saya, insya Allah itu pasti, tapi jika Allah mengizinkan.
Kata bapak saya juga begitu.
Wah, berarti bapak kita sama sama keren ya, Pak.
Tahu artinya insya Allah?
Tos dulu atuh, Pak.
Mas Pur, kenapa sih manggilnya gitu mulu?
Hari ini kamu ada rencana nganterin paket nggak?
Kalau ada, gue anterin ya.
Ani ambil dulu ya paketnya.
Anterin gua ke parkiran.
Lo kagak mau anterin gua?
Mau nganterin paketnya.
Biar si Udin aja yang nganterin.
Jangan lupa, saya tunggu kabar baiknya hari ini.
Maaf, Pak Sofian. Ya.
Ongkos ojeknya belum dibayar.
Maaf Pak Sopian, belum ada kembaliannya.
Eh, jangan, jangan.
Si Udinnya kagak ada.
Lu nganterin paketnya sendiri deh.
Maaf bang, saya buru buru.
Selamat pagi, Bos.
Apakah bos mau?
Udah 2 sendok.
Terima kasih, Bos.
Wah, Tisna. Empok, pomu.
Mumun. Apaan lu? Pok, Pak Sopian lagi nyari orang buat ngisi catering di kampusnya.
Telat lu ngasih orderannya.
Gue sih mau.
Tapi gue udah nerima orderan dari orang lain.
Ya, saya gagal atuh dapat komisinya.
Neng Ani mau ke mana?
Mau nganterin paket.
Oh, mau saya antar?
Ih, makasih banyak Kang Tisna.
Duh, maaf Neng Ani.
Di depan teh banyak gajlukan.
Kalau nggak pegangan takut jatuh.
Tah, kitu atuh, Neng.
Hei, orangnya udah pergi.
Kalau lo percaya, kenapa bilang?
Gak usah ditungguin.
Ani mau langsung ke rumah teman.
Ih, Ani juga ikhlas kok.
Kata bapak saya, sebaik baiknya amal adalah membantu perempuan.
ih apaan sih

kenapa istriacyja dimau sakit sakit sebenarnya